Pak Jokowi dan Ketua MK Mas Gibran digugat ke KPK, dilaporkan ke KPK.
Nanti saya putuskan.

Ke KPK oleh koalisi sipil karena dugaan tindak pidana KKN, kolusi dan nepotisme. Seperti apa tanggapan Anda?
Ya, saya terlalu tua.
Gibran terlalu muda.
Ini namanya politik Indonesia.
Kadang-kadang tidak fair ya.
Ya. Bapak, ini kan ramai isu dinasti politik ya Bapak. Jika Bapak
Oh, dinasti, semua dinasti, Bung.
Semua dinasti, ya kan?
Cari yang negatif lah.
Cari yang positif ya.
Orang ingin berbakti.
Saya juga dinasti.
Paman saya gugur untuk Republik Indonesia.
Kita dinasti merah putih.
Kita dinasti yang ingin mengabdi untuk rakyat.
Kalau dinastinya Pak Jokowi ingin berbakti untuk rakyat, kenapa?
Jadi berpikir yang baiklah.